Ya kan kita bisa nilai, namanya orang tua pasti ngebelain anaknya, pasti bilang kalau anaknya tuh memang baik, ini itu. Kan kita belum tentu kalau anak itu baik kan.
Maaf tadi Mas agak-agak cemburu ya.
Enggak lah, Mas. Gini, Mas Reva itu kan susah banget dilarang untuk berteman sama Boy pastinya kan.
Jadi mungkin ini kesempatan baik untuk aku langsung ngomong ke Boy atau Tante Marisanya.
Lagian kan Reva sekarang kelas 3 SMA, Mas. Ini sangat bahaya sekali kan dia harus sekolah yang benar. Jangan pikirannya terganggu karena cowok. Benar nggak, Mas?
Buru-buru pengen ketemu sama Pak Amir. Lo juga pengen ketemu sama Pak Amir ya?
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Makasih ya buat bunganya.
Kok reaksinya gitu?
Kamu menyalahkan anggaran yang udah saya buat ke kamu.
Maaf, Bu, tapi untuk beberapa item itu anggarannya terlalu besar. Biasanya nggak segitu.
Maksudnya apa? Saya nggak becus, saya nggak tahu masalah ini.
Kamu pikir saya menaikkan anggaran begitu saja?
Ini perusahaan suami saya nggak mungkin menaikkan anggaran begitu saja, Pak.
Maaf, bukan itu maksud saya, Bu. Saya hanya.
Hanya tidak mau menandatangani.
hanya tidak mau menandatangani
Yang sudah saya buat ini, kamu tidak mau?
Saya memang membutuhkan tanda tangan Bapak yang terhormat.
Sangat-sangat membutuhkan karena saya harus mengikuti persyaratan dan prosedur yang ada di dalam kantor ini.
Tapi kamu juga membutuhkan saya untuk kamu tetap kerja di sini.
Tapi terserah, pilihan ada di tangan kamu.
Mau tanda tangan?
keluar dari sini
Distro kami memang belum begitu dikenal banyak orang.
Saya butuh brosur dan pamflet yang bisa menarik orang untuk melihatnya.
Jadi, selain desain layout yang benar-benar menarik.
Kami juga membutuhkan model yang mengenakan produk-produk kami ini harus benar-benar menarik.
Dan model yang kami butuhkan harus berpasangan.
Karena beberapa produk couple kami yang baru itu merupakan produk unggulan.
Kurang lebih.
Seperti itulah yang kami butuhkan.
Anda datang ke perusahaan yang sangat tepat tahu.
Semua anggarannya, konsep, sampai layout design, sampai ke model-modelnya akan kami siapkan.
Dan gak usah khawatir.
Sebelumnya pasti kami akan minta konfirmasi dulu dari perusahaan Anda.
Oke, setuju. Setuju?
Baiklah, kalau begitu kami pamit dan kami tunggu kabar secepatnya.
Terima kasih, senang bisa bekerja sama dengan perusahaan kalian ya.
Terima kasih, terima kasih.
Kira-kira kita mau pakai siapa ya, Bu, buat modelnya?
Kayaknya yang cocok.
Ya, soalnya kan job yang kemarin sukses tuh iklannya ya.
Lalu Bu, kalau misalkan mode cowoknya, kita mau pakai siapa?
Saya tahu.
Dia selalu membantah aku, Mas.
Walaupun dia udah kerja lama sama Mas.
Bukan berarti aku ini orang yang bego.
Dan dia jauh lebih pintar daripada aku, Mas.
Aku mau Mas pecat dia, Mas.
Iya, tapi sebenarnya ada masalah apa?
Kamu sampai sewot kayak gini tuh ada apa?
Maaf ya Mas, aku bukan sewot sama Mas.
Tapi aku salut sama dia, Mas.
Jujur aja, ternyata dia ngomongin aku dari belakang, Mas.
Dia bilang aku cewek gak bener lah.
Sok pinter lah.
Selalu ikut campur urusan perusahaan suaminya lah, inilah itu, Mas.
Mas akan pecat dia.
Kalau Mas pecat dia.
Ya, kita nggak usah ungkit masalah ini.
Menurut kinerjanya dia aja.
Dia menghambat kerjaan aku, ya kan?
Oke, Mas nggak akan bahas soal itu.
Saya mau memberhentikan salah satu staf keuangan yang namanya Wilman.
Kamu carikan aja alasan yang pas kenapa saya memberhentikan dia.
Terima kasih, Pak Anton.
Masalah beres kan?
Kecil buat Pak.
Tante Rempong pakai nelfon sekarang lagi.
Udah diangkat teleponnya, kali aja penting.
Iya, ini mau diangkat, Mas, bentar ya.
Tante ada kabar gembira buat kamu.
Tante mau pakai kamu untuk iklan tante yang baru tahu.
Tante mau ngajakin aku untuk jadi model iklan lagi?
Iya, ini buat iklan yang baru, terus berpasangan sama cowok tahu.
Terus tante udah dapetin model iklan cowoknya.
Banget.
Ya udah, mendingan sekarang kamu datang ke kantor tante aja ya.
Oke tante, makasih ya.
Iya, sama-sama. Tante tunggu ya.
Kok jadi langsung terdiam begitu?
Aku lagi mikir aja, Mas, aku seneng banget loh.
Berarti kerjaan aku yang kemarin klien suka banget, Mas.
Buktinya sekarang aku dipakai lagi, Mas.
Jadi model iklan.
Tadi kamu sangat keras nyebutin nama siapa tadi?
Terus langsung diem.
Mas kan jadi bingung, ada apa, ada apa? Hah?
Oh, enggak, Mas.
Boy itu kan anak Tante Marisa.
Tante Marissa kan ceritain kalau Boy itu adalah anak yang
Iya, Mas tahu betul kalau Boy itu anaknya Tante Marisa.
Mas tahu betul.
Tapi bukan itu yang Mas tanyain.
Berarti kan dia punya suatu nilai buat kamu.
Oh iya, pasti ada.
Boy itu kan deket sama Reva.
Bener kan, Mas?
Aku kan pernah bilang sama Mas.
Kayaknya nggak masalah deh kalau misalkan Boy itu berteman sama Reva.
Karena aku kenal sama ibunya.
Dan ibunya itu bilang kalau Boy itu adalah anak yang baik.
Nah, ini nih Mas, ini kesempatan yang sangat baik.
Untuk aku kenal Boy itu beneran anak baik atau enggak.
Nah, setelah itu, Mas.
Ataupun boynya untuk tidak terlalu dekat dengan Reva.
Ya kan kita bisa nilai namanya orang tua pasti ngebelain anaknya.
Pasti bilang kalau anaknya tuh memang baik, ini itu.
Kan kita belum tentu kalau anak itu baik kan?
Enggak lah, Mas.
Mas Reva itu kan susah banget dilarang untuk berteman sama Boy.
Pastinya kan. Jadi mungkin ini kesempatan baik.
Untuk aku langsung ngomong ke Boy atau Tante Marisanya.
Lagian kan Reva sekarang kelas 3 SMA, Mas.
Ini sangat bahaya sekali kan dia harus sekolah yang benar.
Jangan pikirannya terganggu karena cowok.
Bener nggak, Mas?
Boleh.